Prestasi membanggakan dari Timnas Basket Putra Indonesia di ajang SEA Games Vietnam.
Dan kita langsung terhubung dengan Jeremy Santoso yang merupakan manajer Timnas Basket Indonesia.
Halo, selamat malam Mas. Selamat sekali lagi untuk kemenangan timnas Indonesia.
Bangga banget satu Indonesia.
Mbak. Thank you. Thank you, CNN Indonesia.
Terima kasih dan ini kan udah pulang, udah sempat rehat juga mungkin ya kemudian.
Kita bicara soal prestasi timnas basket putra Indonesia ini kan mencetak sejarah ya.
Meraih medali emas di SEA Games Vietnam, mengalahkan Filipina, menghentikan dominasi Filipina sejak 1977.
Dibagi dong ceritanya, Mas Jeremy, ke kami yang ada di sini.
Bagaimana kemudian timnas basket putra Indonesia menilai kemenangan ini?
Ceritanya gimana kemarin di Vietnam?
Jadi pertama-tama mungkin kita ingin berterima kasih dulu atas dukungan teman-teman media.
Dan juga dukungan supporter bola basket Indonesia.
Kita sudah menunggu-nunggu ini selama 45 tahun dan akhirnya puji Tuhan kita diberkati, dikasih berkat medali emas.
Dan medali emas ini bukan kita dapatkan dengan cara yang mudah, sangat sulit.
Pertama kita harus melawan Thailand yang mengalahkan kita juga di SEA.
Lalu membalas kekalahan kita juga oleh Vietnam, tuan rumah.
Yang kita bisa berhasil menang 30 poin.
Dan terakhir yang tadi seperti Mbak bilang, kita mengalahkan Filipina.
Yang bisa dibilang raja bola basket Southeast Asia begitu.
Menurut saya anak-anak mengeksekusi game plan dari game 1 hingga game ke-6 ini to perfection.
Walaupun ada beberapa.
Beberapa kesulitan yang kita hadapi, tapi anak-anak ini saling percaya.
Dan percaya juga sama coaching staff.
Jadi bisa mengeksekusi game plan dengan sangat baik.
Sangat haru sekali, sangat bangga sekali saya sama tim tim ini.
Dan bisa dibilang tim ini sudah mencetak sejarah bagi Indonesia.
Dan kami berharap di SEA Games tahun depan kita bisa mempertahankan.
Prestasi ini, Mbak.
Kalau dilihat ini sambil tadi Mas Jeremy menyampaikan bicara begitu ya.
Sambil ada juga videonya saat kemenangan.
Saat kemudian lagu Indonesia Raya dinyanyikan.
Itu harunya masih terasa sampai sekarang loh, Mas.
Bangganya masih terasa sampai sekarang.
Kita datang ke Vietnam dengan mindset target silver.
Tetapi saat kita sudah berhasil mengalahkan.
Vietnam tuan rumah di game sebelum lawan Filipina ini.
Kita collectively percaya kalau kita bisa menyabet.
Kepercayaan untuk bisa terus mendapatkan medali emas gitu ya, Mas Jeremy.
Haha.
Pastikan di malam-malam sebelum kita mau bicara soal cerita-cerita di balik layar.
Kalau kita lihat penampilannya kan luar biasa.
Performanya luar biasa.
Di malam biasanya semalam sebelum pertandingan.
Gitu ya. Itu ada briefing khusus nggak sih dari timnas basket ini kan Mas Jeremy sebagai manajernya juga.
Kemudian ada coachnya juga beberapa di sana.
Apa yang kemudian menjadi motivasi khusus gitu?
Tapi emas di depan mata nih.
Nah, ada cerita-cerita menarik gak sih, Mas?
Apa yang biasanya disampaikan begitu kepada timnas?
Sebetulnya lebih ke penyamaan mindset ya.
Seperti kita tahu, pembina bola basket Indonesia Pak Erick Thohir dan Ketua Badan Tim Nasional juga Pak Eda Bakri menyampaikan bahwa
Jadi benar-benar beban itu tuh sebetulnya.
Ya di mereka gitu loh.
Jadi mindset itu yang kita sampaikan ke semua pemain.
Kita setarakan semua pemain pun harus punya mindset nothing to lose dan.
Jadi anak-anak juga mainnya dari menit pertama hingga terakhir.
Tidak melihat skor.
Jadi ya udah dia main aja lepas dan.
Dan kita kasih lihat.
Kita bisa menutup kemenangan ini ya di detik-detik terakhir gitu.
Yang akhirnya berbuah manis.
Sangatlah manis tidak hanya bagi timnas tapi juga bagi seluruh rakyat Indonesia.
Tapi kalau kita bicara evaluasi nih, Mas Jeremy.
Evaluasi dari performa timnas basket Indonesia saat ajang SEA Games ini apa kira-kira, Mas, yang bisa lebih ditingkatkan?
Karena kita tahu ya target selanjutnya salah satunya di FIBA Asia Cup Juli mendatang.
Jadi seperti yang Mbak Mevri bilang,
Di Juli mendatang itu kita ada FIBA Asia Cup yang kebetulan di Jakarta, Mbak.
Di hostnya di Jakarta.
Di Juli tanggal 12 kita mulai.
Lalu kita di tahun depan kita menjadi host dari kejuaraan dunia bola basket.
Bersama Okinawa dan Manila.
Jadi untuk qualify ke kejuaraan dunia itu.
Kita harus finish di 8 besar di FIBA Asia.
Yang notabene juga negara kita ini, Indonesia, belum pernah mencapai target tersebut selama ini mengikuti FIBA Asia.
Jadi saya rasa secara evaluasi juga dari level lawan yang kita itu satu grup dengan Jordania dan Saudi Arabia dan Australia.
Kita harus berhasil.
Memenangkan at least dua game di fase grup.
Untuk qualify ke next round dan kita fight untuk 8 besar.
Jadi secara evaluasi sih kita harus tahu kalau lawan di FIBA Asia itu lebih physical lagi.
Secara size lebih besar.
Dan kita harus lawan dengan speed.
oke jadi speed akurasi tembakan menjadi catatan catatan juga ya

Jadi speed, akurasi tembakan menjadi catatan-catatan juga ya.
Terutama juga nanti.
Ketika bergabung dalam training camp.
Begitu ya Mas ya, ikut dalam training.
Saya mau tanya persiapannya seperti apa nanti.
Yang pertama untuk training campnya.
Pembinaan atlet lokal ini dibandingkan para pemain atau atlet atlet naturalisasi.
Fokusnya akan seperti apa?
Mungkin Mas Jeremy bisa berbagi di sini.
Agar kita sama sama berharap nih kemenangan atau puncak posisi dari timnas basket Indonesia ini bisa selalu konsisten berada yang teratas gitu.
Silakan Mas Jeremy.
Untuk FIBA Asia, kita akan training camp di Australia.
Mulai dari tanggal 9 Juni hingga 24 Juni.
Itu juga bertepatan dengan sebelum adanya Windows Qualifier World Cup di Jakarta di tanggal 1 Juli kalau saya nggak salah.
Itu kita akan berhadapan dengan Jordania dan Saudi Arabia juga.
Dan itu memang training camp kita di Australia ini sangat difokuskan ke pemain-pemain.
Jadi bisa kalau misalnya Mbak Mevri tahu, hampir mayoritas pemain kita itu di bawah 25 tahun, Mbak.
Jadi development mereka masih mempunyai ceiling yang cukup tinggi.
Jadi kita harap persiapan kita di Australia ini akan menjadi persiapan yang berharga untuk mereka di FIBA Asia maupun seterusnya gitu.
Termasuk di antaranya juga intinya adalah pembinaan baik itu atlet lokal maupun para para pemain naturalisasi ya Mas ya.
Doa yang terbaik dan dukungan optimal selalu pasti diberikan oleh rakyat Indonesia kepada timnas basket Indonesia. Betul. Amin. Amin.
Salam ya Mas untuk semua pemainnya dari kami di sini di CNN Indonesia.
Dan sekali lagi selamat, terima kasih Mas Jeremy Santoso sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.